Menjadi kota dengan peringkat ke-29 termacet di dunia pada tahun 2020.
Lantas apakah Jakarta dapat berbenah hingga terbebas dari kemacetan?
Lembaga pemeringkat lalu lintas kota dunia, TomTom International BV.
Menempatkan indeks kemacetan Jakarta menjadi peringkat 29 pada tahun 2020.
Dari 389 kota di dunia.
Dengan peringkat saat ini, rata-rata waktu tempuh untuk perjalanan per 10 km di Jakarta.
Ditempuh dengan waktu 22 menit 40 detik.
Salah satu hal yang membuat peringkat kemacetan di Jakarta meningkat.
Adalah jumlah kendaraan yang terus naik di Jakarta setiap tahun.
Berdasarkan data yang didapatkan dari Korlantas Polri,
Pada tahun 2020, jumlah kendaraan yang meliputi mobil, motor, truk, dan bus.
adalah sebesar dua puluh empat dua ratus enam
Lalu pada tahun 2021 meningkat menjadi 25.263.077 unit.
Dan pada tahun 2022, jumlah kendaraan meningkat kembali.
Hingga mencapai 26.370.535 unit.
Wah, sangat ya lumayan parah, Mas.
Bisa juga karena banyak kendaraan.
Ya karena sekarang kan jalan ibaratnya.
Saking banyaknya kendaraan, motor segala macam.
Jadi apa akibatnya menumpuk kan begitu.
Untuk transportasi umum sebenarnya bagus.
Cuma ya itulah karena keadaan udah ada mobil.
Jadi bingung mas saya.
Menurut saya sih normal-normal aja ya Pak.
Soalnya kan ya tiap hari kayak gini terus gitu loh, motor.
Nggak terlalu rasa macetnya gitu, Bapak.
Kecuali mobil mungkin.
Jadinya menurut saya normal-normal aja sih macetnya di Jakarta.
Sejumlah upaya untuk mengurangi kemacetan di Jakarta pun telah dilakukan.
Seperti penerapan ganjil genap.
Kontraflow di jalan tol.
Penambahan armada transportasi umum.
Membangun jalan layang atau underpass.
Dan lain sebagainya.
Namun hal ini belum mampu menekan angka kemacetan di Jakarta.
Kemacetan ini tidak bisa diselesaikan dengan satu solusi.
Mungkin jalan berbayar langsung diterapkan.
Parkir juga harus mahal misalnya.
Ganjil genap juga harus efektif.
Penegakan hukum lalu lintas di jalanan juga harus berdiri.
Jadi tidak bisa satu-satu.
Menurut saya memang solusi kemacetan itu.
Seperti di Jakarta harus komprehensif.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri menargetkan
Pada tahun 2030 nanti,
Hal ini diharapkan dapat mengurangi tingkat kemacetan di Jakarta.
Yang sudah menjadi permasalahan yang tidak kunjung usai dari tahun ke tahun.